Tanti yang suruh Dewi pura-pura jadi Sita. Nek, tapi itu namanya ngebohongin Andre, Nek. Iya, kita melakukan ini demi kesembuhan Andre. Kamu juga kalau pengen
Cepat sembuh. Kamu jangan ninggalin aku lagi ya. Iya, Mas. Aku gak ke mana-mana. Janji? Habisnya dari dulu semua orang itu bilang.
Kalau kamu itu udah meninggal. Aku gak percaya. Aku selalu berdoa.
Kalau suatu saat nanti kamu akan.
Sekarang buktinya apa? Kamunya udah bangun.
Kita harus selalu bersyukur.
Syukur pada Allah. Makannya udah cukup, Mas?
Udah. Mau susu atau air, Mas? Mau susu. Sekarang Mas tidur.
Ya. Tidur. Terus kamunya di sini? Iya, aku di sini, Mas. Yaudah ya, aku tidur.
Aku benar-benar gak habis pikir.
Apa sih, Ta?
Ini adalah anak yang aku lihat waktu kecil dulu.
Tapi aneh sekali.
Kenapa kami bisa begitu mirip?
Pasti kecewa lagi.
Udah gue yakin jodohnya Nonila tuh cuma sama gue.
Cari nafkah dulu ah.
Ada yang masuk di mata Mas?
Ya, diam, diam. Shh, diam, diam.
Mudah-mudahan Andre suka sama es campur ini.
Andre! Andre!
Sita, ini kenalin.
Ini teman dekat aku dulu, namanya Lila.
Saya ambil sapu sama pel dulu ya.
Mila, sekarang kamu santai-santai aja ya.
Aku mau kalah dulu.
Kira-kira udah matang belum ya?
Iya, sebentar ya.
Ih, tahu aja kalau gue mau minta.
Emang jodoh lu sama gua, nah.
Ada, Mbak, tapi ada di kamar mandi belakang.
Nah, yang tadi itu siapa, Nak?
Oh, dia itu Non Dewi.
Katanya nih ya, dia tuh mirip mendiang Nonsita.
Makanya sama nyonya suruh kemari.
Buat ngerawat Mas Andre yang lagi depresi.
Siapa?
Apa sebenarnya kamu?
Kenapa kamu berpura-pura jadi Sita?
Sita kan udah meninggal.
Apa tujuan kamu berpura-pura jadi Sita?
Kamu mau ngelabuin Andre?
Nenek dan Tante Tanti yang suruh Dewi pura-pura jadi Sita.
Iya, kita melakukan ini demi kesembuhan Andre.
Kamu juga kalau pengen Andre cepat sembuh, jangan mengganggu Dewi sama Andre.
Kalau gitu saya permisi pulang ya.
Kalau kamu masih ingin hidup, pakai otak kamu.
Pikirkan bagaimana caranya untuk menemukan perempuan itu.
Saya rasa kamu sudah tahu tugas kamu, Gustaf. Ya, Bos.
Assalamualaikum. Gimana keadaan Ibu? Dewi.
Dewi di Jakarta baik-baik aja, Bu. Ya, biarpun ada beberapa hal.
Allah pasti melindungi Dewi.
Kedatangan saya kemari, Bu.
Pengen jemput ibu sama Maya untuk tinggal di Jakarta.
Karena Dewi kangen banget sama kalian.
Ibu juga udah kangen sekali sama Dewi.
Udah lebih dari seminggu ini.
Dewi belum telepon lagi.
Ibu jadi khawatir, nak Gustaf.
Teh Dewi sibuk sekali ya.
Ya, begitulah, Mai.
Makanya Kang Gustaf ke sini.
Mau menjemput ibu sama Maya.
Kasian Bu Dewi nggak ada temennya di sana.
Kapan? Kapan ibu bisa pergi, Nak?
Besok pagi aja ya, Bu.
Alhamdulillah, akhirnya ibu bisa ketemu Dewi.
Saya boleh ke kantor pos sebentar?
Mau ngepostin surat buat ibu di kampung.
Tapi tolong jangan lama-lama ya.
Takut nanti Andre bangun.
Kamu gak ada dia sedih lagi.
Ntar dulu, Mas.
Boleh saya cek dulu ya, Mas?
Maaf Mas, tali kipasnya putus Mas.
Kalau dibenerin agak lama, Mas.
Saya cariin taksi lain, Mas.
Ah, gimana?
Aja. Ya udah.
Silakan, Pak.
Kembaliannya.
Baru gue pengen pulang sendiri.
Gara-gara tuh taksi mogok, terpaksa deh gue harus telepon nyokap.